Anda kembali di CNN Indonesian News Report.
Istri Kepala Kantor Staf Presiden Muldoko.
Kusni Harningsih meninggal dunia hari ini.
Di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto, Jakarta.
Presiden Joko Widodo dan Ibu Negara Iriana.
Para Menteri Kabinet Indonesia Maju.
Keluarga dan kerabat hadir untuk memberikan penghormatan terakhir.
Di rumah duka di kawasan Menteng, Jakarta Pusat.
Kusni Harningsih menikah dengan mantan Panglima TNI Purnawirawan Moeldoko.
pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh lima
Keduanya dikaruniai dua orang anak.
Yakni Randi Bimantara dan Joanina Rahma.
Rencananya jenazah Kusni Harningsih akan dimakamkan.
Di Taman Makam Pahlawan Bahagia Tangerang Selatan.
Sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat. Sebagai teman kerja dan sahabat yang sudah seperti saudara.
Moeldoko, tentu saya pribadi dan keluarga hadir untuk berbela sungkawa dan berdoa untuk kebaikan almarhumah.
Dan tentu seluruh rakyat Indonesia.
Turut mendoakan untuk kebaikan almarhumah di alam yang lain.
Diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan tentunya dalam prosesi pemakaman.
Semuanya bisa berjalan dengan lancar dan kita doakan.
Sosok beliau di mata Bapak?
Beliau aktif pada saat saya di sering.
Memimpin acara-acara oase.
Beliau cukup aktif di dalam kegiatan-kegiatan puasa.
Dan tentunya beliau memberikan.
Pemikiran-pemikiran yang cukup baik.
Di dalam kegiatan-kegiatan mendukung Ibu Negara.